Warga Tionghoa bergembira menyambut Tahun Baru Imlek.
Tidak hanya merayakan momen pergantian tahun.
Secara tradisional, Imlek merupakan waktu untuk melakukan penghormatan kepada keluarga, dewa surgawi, serta leluhur.
Hal ini juga merupakan waktu untuk menyatukan keturunan Tionghoa yang ada dalam pesta keluarga dan doa bersama.
Hari Imlek juga dikenal dengan sebutan festival musim semi.
Imlek pada umumnya dirayakan selama 15 hari di Tiongkok.
Perayaan Imlek sempat dibatasi di masa Orde Baru lewat instruksi Presiden nomor 14 tahun 19.
Namun pada masa reformasi, Presiden Abdurrahman Wahid alias Gus Dur mengeluarkan Kepres nomor 6 tahun 2000 yang mencabut Inpres nomor 14 tersebut.
Umat Konghucu pun diperbolehkan mengadakan kegiatan keagamaan dan adat istiadat tanpa harus memiliki izin khusus.
Pada masa pemerintahan Presiden Megawati Soekarno Putri, Tahun Baru Imlek ditetapkan sebagai hari nasional.
Imlek otomatis menjadi hari libur nasional.
Sebagai hari raya, Imlek memang dirayakan sebagai tahun baru masyarakat Tionghoa atau mereka yang memiliki keturunan Tionghoa.
Bahkan, orang yang memeluk agama selain Konghucu sekalipun, jika masih berdarah Tionghoa, juga masih ikut merayakan Imlek.
Dengan berbagai tradisi yang syarat makna.
Imlek menjadi salah satu khasanah budaya Indonesia.
Februari masyarakat Tionghoa merayakan Tahun Baru atau Imlek.
Nah, tentu saja ini merupakan momen yang penuh dengan kegembiraan, harapan baru.
Tapi perayaan Imlek ini sebenarnya memiliki banyak sekali maknanya.
Makna spiritualnya, makna tradisional dan budayanya, dan tentu saja kebersamaannya.
Nah, kali ini untuk lebih memahami mengenai Imlek ini.
Serta tradisi ya Tionghoa. Saya sudah berada di Vihara Dharma Bakti.
Atau di kelenteng yang berada di Glodok Petak.
Saya ditemani oleh pembina dari Vihara Dharma Bakti ini.
Pak Haji sebenarnya Yusuf Hamka atau dikenal sebagai Babah Alun.
Sehat, alhamdulillah sehat selalu ya.
Dan kita melakukan wawancara ini tentu saja dengan protokol kesehatan.
Sudah divaksin, sudah di antigen, dan hari ini juga hujan lebat.
Tapi katanya Simbol kemakmuran. simbol kemakmuran.
Jadi semoga suara kita cukup jelas ya.
Insya Allah jelas kok.
Nah, Babah, ini tahun kedua ya kita merayakan Imlek dengan suasana COVID ya.
Tapi sebelum kita ke arah sana, saya ingin tahu sedikit mengenai vihara ini.
Karena vihara ini salah satu atau mungkin yang sangat tertua di Jakarta, dibangun kalau tidak salah.
Pada tahun 1650, jadi lebih dari 300 tahun.
Nah, Pak Haji Yusuf Hamka ini sejak tahun 2017 menjadi pembinanya.
Mungkin bisa cerita sedikit latar belakang dan juga kok bisa seorang Muslim menjadi pembina dari sebuah vihara?
Jadi gini, Mbak Desi.
Saya mendapat kehormatan untuk mendamaikan pengurus yang ribut waktu itu.
Ini kelenteng tertua.
Sampai sekarang kurang lebih 372 tahun di Jakarta ini.
Dan kelenteng ini bukan hanya dikenal oleh teman-teman Tionghoa yang beragama Buddha.
Tetapi teman-teman dari Nasrani, teman-teman dari Muslim juga mengetahui.
Jadi betul-betul simbol kebersamaan.
Simbol kebersamaan, keberagaman.
Di sini. Dan di sini kelenteng ini banyak berinteraksi dengan saudara-saudara kita yang Muslim.
Mau dia Kristen, bahkan waktu PSBB kemarin, teman-teman kita dari ormas Islam.
Yang dulu namanya FPI, itu menyemprot disinfektan ke sini.
Dan kita sering bekerja sama, bahkan kalau saudara-saudara kita yang muslim ada dapat musibah.
Kebanjiran, kebakaran, kita semua bekerja sama.
Nah, waktu
Itu ribut antar pengurus.
Terus kemudian entah 2015 kebakaran.
Nah, menurut mereka dewa-dewinya marah.
Sehingga kebakaran lah.
Padahal kelenteng ini selalu menjadi tujuan.
Baik dari umat-umat Konghucu, umat Buddha di kala Imlek.
Teman-teman pejabat-pejabat tinggi selalu menjadi central pointnya di sini kalau Imlek.
Nah, ini kelenteng yang sangat makbul, kalau bahasa Islamnya itu makbul.
Tempat orang-orang Tionghoa ini tempat meminta kepada dewa dewi di sini.
Nah, mereka ribut 3 tahun tidak selesai-selesai.
Tahu-tahu beberapa pengurus yang concern terhadap kelenteng ini datang kepada saya.
Datang kepada saya untuk bantu mendamaikan.
Saya mengurusi ini.
Saya bilang, Pak Tommy, ini kelenteng pada berantem.
Mulanya Pak Tommy nggak mau.
Terus saya bilang, Pak Tommy, saya saja yang Muslim concern akan keberadaan kelenteng ini.
Karena kelenteng ini bukan hanya tempat ibadah, tetapi simbol keberagaman.
Dan sudah menjadi bagian dari masyarakat.
Jadi di sini coba lihat.
Yang berinteraksi, yang bekerja, teman yang Muslim, teman yang Hindu, teman yang Nasrani, nggak ada masalah gitu.
Akhirnya Pak Tommy terus ngelihat saya.
Jadi saya harus apa?
Menurut saya, kalau saya digerakkan sama Allah, kamu harusnya digerakkan sama Dewi Kwan Im-nya.
Terus dengan sedikit melotot kepada saya melihat dia.
Lo benar juga.
Singkat kata Pak Tommy bantu urus.
Nah, setelah diurus, selesai didamaikan.
3 tahun didamaikan yang lain tidak beres.
Di Pak Tommy 3 jam selesai.
Terus kemudian Pak Tommy mungkin sembayang di sini mencari tahu siapa yang pantas jadi pengurus.
Pak Tommy mencari tahu dengan pakai Ciamsi atau Xiaopue.
Itu sementara belum diizinkan.
Terus rupanya Pak Tommy mengambil siapa atas nama saya.
Ternyata saya diperkenankan.
Akhirnya Pak Tommy menunjuk saya untuk ikut bertanggung jawab.
Karena saya yang bawa ke dia ini untuk bantu diurusin gitu sebagai pembina.
ini sejak tahun dua ribu tujuh belas

2017. Dan sampai sekarang aman-aman saja.
Makmur.
Dan semua sejak ada COVID juga semua makmur.
Bahkan kita sedang membangun.
Kita bangun cukup lumayan bagus.
Ini bangunan sementara.
Di belakang kita bangun.
Dan kita buat sedikit mega.
Karena begitu Imlek, jamaahnya luar biasa.
Bahkan kami kalau masuk itu nggak mungkin nggak meneteskan air mata.
Meneteskan air mata bukan karena menangis.
Tetapi api-api dari hio atau dupa itu luar biasa.
Umat Buddhis, umat Konghucu yang merayakan Imlek, semua datang berduyun-duyun kemari.
Nah, nanti kalau sudah direnovasi itu kira-kira ada bisa berapa?
Orang yang bisa masuk ke dalam?
Biasanya itu kalau pas Imlek ada mungkin 2.000 orang.
Tapi kalau nanti sudah bangun, mudah-mudahan bisa 5.000.
Lebih besar Lagi. orang. Tapi kan ini bergantian.
Dan ini lokasinya dari dulu memang di sini ya, sejak tahun 1650 itu.
Jadi ini sebenarnya bangunan yang sangat bersejarah juga.
Dan keberadaannya juga sudah membaur dengan masyarakat.
Tapi selama 2 tahun ini kan, Baba.
Ini kan suasana COVID.
Perayaan Imlek khususnya tahun lalu itu seperti apa?
Karena kita pas di tengah PSBB waktu itu.
Dan banyak sekali ya pembatasan-pembatasan sehingga pasti ada yang berbeda lah.
Kita bataskan, kita pakai tiket sistemnya, kita suruh antri.
Jadi kita antri, yang masuk nggak boleh berdesak-desakan kayak dulu, dibebaskan.
Jadi kita menjaga protokol kesehatan.
Nah, tetapi namun demikian tetap saja mata ini perih.
Karena saudara-saudara kita yang merayakan Imlek itu ada kepercayaan.
Bakar lilin, bakar hio atau dupa itu.
Jadi bakar semua.
Jadi makanya saya bilang sama teman-teman yang nanti pembangunan ini.
Sirkulasi udaranya yang bagus, kalau perlu dipasang exhaust fan.
Supaya ditarik asap-asap itu.
Dan alhamdulillah Imlek kemarin juga cukup ramai.
Tetapi tertib diantriin pelan-pelan.
Nah, kalau untuk tahun ini bagaimana untuk perayaan Imleknya?
Seperti apa pembatasannya dan jam jam bukanya?
Dan berapa orang yang boleh hadir?
Dan prokesnya itu bagaimana?
Tetap kita seperti tahun lalu bahwa kita batasi.
Pokoknya di dalam ruangan ini cuma separuh yang bisa terisi.
Yaitu kapasitas mungkin 30 orang.
Per 30 orang kita ganti gitu.
Turun gantian.
Nah, terus kita tetap sistem tiket.
Kita suruh baris ngatur.
Dan semua yang mau masuk sini harus sudah divaksin.
Kalau nggak divaksin nggak boleh.
Oleh sebab itu,
Teman-teman yang mau merayakan Imlek di sini.
Kami mohon supaya divaksin dan ada kartu vaksinnya paling tidak.
Dan pembatasan jam buka seperti apa?
Karena kalau setahu saya kan sebelum merayakan Imlek malam sebelumnya kan juga.
Jadi sekarang ini karena PPKM sudah naik level 3.
Kami tidak buka 24 jam.
Mungkin kita sampai jam 6 sore.
Tetapi kecuali malam Imleknya kita buka.
Tapi selanjutnya hari Imleknya sampai jam 6 sore kita batasi.
Ya, nah Baba walaupun sudah seorang Muslim, tapi saudara-saudaranya kan masih merayakan Imlek.
Imlek ini adalah tahun macan air.
Tahun macan air ini dia selalu membawa keberkahan macan air ini.
Dan dia juga membawa ketegasan.
Tapi juga tidak boleh sombong.
Karena ini merupakan.

Bukan saja masyarakat Tionghoa, tapi lebih paham lagi.
Ritualnya. Nah, Imlek ini saya mulai biasanya kita bilang Gong Xi Fa Cai ya. Betul. Artinya apa sih? Jadi begini, selamat.
Tahun baru dan semoga Anda makmur. Jadi kalau Kungsi Faco itu kita didoakan semoga makmur.
Kalau di Islam kan kita biasa, kalau 40 orang mendoakan makbul. Selain makmur, makbul. Jadi semoga.
Makmur. Nah, biasanya 24 jam ya dibuka ya. Nah, ini apa yang dilakukan oleh masyarakat? Bagaimana ritualnya?
Ataupun prosedurnya mulai dari malam sebelum tahun baru itu sendiri bisa Jadi malam tahun baru itu.
Saudara-saudara kita yang merayakan Imlek itu makan bersama keluarga. Jadi di malam tahun baru.
Keluarga yang semua sudah dewasa, sudah berbisnis di seluruh negeri biasanya kumpul kepada orang.
Tuanya dan orang tuanya.
Masak, kemudian makan bersama, saling berinteraksi. Kemudian begitu jam 12 malam tepat, itu mereka.
Sembayang, baik sembayang di rumah, baik sembayang di kelenteng. Mereka siap sembayang supaya minta.
Kesehatan, kemakmuran di tahun selanjutnya. Nah, juga kalau nggak salah ada acara-acara ritual, ada.
Kepercayaan dari saudara-saudara kita, kalau hari raya Imlek katanya nggak boleh nyapu ke depan keluar.
Gitu. Oh, nggak boleh menyapu. Iya, rezekinya bisa. depan keluar. Jadi kalau
Keluar, nyapu ke dalam. Nah, itu acara apa, kegiatan kepercayaan mereka. Jadi buat saya ya kita.
Patut hargai apa yang mereka lakukan. Kadangkala ya bahkan nggak boleh megang sapu juga gitu kan. Oh, ini perlu.
Diingat ini, paling nggak kalau nyapu jangan keluar ya, nanti rezekinya juga keluar. Iya, supaya rezekinya nggak keluar katanya. Jadi ini kan bukan saja pergantian tahun ya.
Seperti kita dari tahun 2021 menjadi 2020, tapi kan ada makna itu tadi, makna spiritualnya juga. Nah, kira-kira.

Dikalkulasi dengan shio biasanya. Dan kebenaran tahun 2022 ini, Imlek ini adalah tahun macan air.
Tahun saya. Oh, shio macan. Ya, tahun macan air ini dia selalu membawa keberkahan macan air ini.
Dan dia juga membawa ketegasan, tapi juga tidak boleh sombong.
Selain berkah, tegas, juga kita tetap humble dan berbagi. Kalau itu kepercayaan dari macan air.
Dan di dalam menghadapi Imlek tahun macan air.
Ini biasanya mereka ada simbol warna-warni yang disenangi.
Warna yang disenangi itu warna biru. Ini khusus untuk shio macan air.
Shio macan air. Jadi warna keberuntungan.
Warna keberuntungan, betul. Warna biru. Nah, ini Mbak Desi nanti boleh pakai warna biru. Harus Banyak pakai baju.
Warna merah seperti ini, warna merah mentereng, warna hijau mint, ya, terus warna kuning kekaisaran, ya kan. Jadi karena macan kan ada yang
Warna belangnya kuning, nah itu kuning kekaisaran, gagah sekali itu kuning.
Jadi warna kuning insya Allah itu selalu memberi kecemerlangan dan keberuntungan di tahun 2022 ini.
Jadi tahun baru berubah shio, tahun ini shio macan. Kita sudah lewati shio apa yang terakhir saya lupa.
Kok kerbau Tahun lalu shio kerbau kayu. Kayu? Iya benar, kerbau kayu. Kerbau kalau tidak salah juga kerja keras ya.
Jadi harapan bagi teman-teman Tionghoa untuk tahun ini itu kira-kira ada yang berubah?
Apakah ada individual harapan atau ada yang dijadi fokuskan lah untuk tahun pandemi ini?
Pandemi ini bisa cepat selesai, kita bisa bekerja bersama-sama lagi, sehingga kemakmuran itu akan datang dengan sendirinya.
Dan pemerintah dapat menyelesaikan pandemi ini dengan bijaksana.
Dan pemerintah juga lebih banyak memberikan bantuan kepada saudara-saudara kita yang kena terdampak.
Dan tentunya kita berharap selain pemerintah membantu dengan bansos, kita mengharapkan teman-teman kita yang memperoleh kemakmuran dari kerbau kayu.
Tahun kerbau kayu kemarin dan tahun ini mendapat kemakmuran, bisa bergandengan tangan dengan pemerintah.
Kalau pemerintah memberikan baksos, paling tidak swasta juga memberikan bantuan-bantuan sosial.
Berupa sembako atau apa kepada saudara-saudara kita, terutama sekitar tetangga kita dalam radius 100 meter, 200 meter yang membutuhkan.
Dan ini dilakukan selama pandemi ini oleh Vihara?
Terus kita melakukan terus. Jadi bukan dari kelenteng ini saja, teman-teman swasta, kemudian dari kelompok yang teman-teman saya Muslim Tionghoa Indonesia.
Itu selalu, bahkan kami di sini dulu sebelum PSBB mengadakan outlet nasi kuning setiap hari Senin sampai Jumat.
Jadi kita berikan 100 porsi buat orang makan dengan bayar 3.000, padahal kita beli dari warung setempat.
Kita beli dari warung setempat harga 15.000, jadi kita subsidi 12.000. Kenapa kami jual?
Karena kami tidak menghendaki orang-orang yang tidak membutuhkan ikut mengambil.
Tapi kalau kami jual, yang membutuhkan ingin makan itu ngambil.
Jadi tapi sampai pas pertengahan tahun ini kita stop karena.

Tetapi di outlet-outlet kami yang di masjid-masjid saya.
Pertama di Desari, di Sentul Barat, di Kolong Tol, di Ancol, maupun di Taman Suropati, kami buka terus nasi kuning.
Jadi keberadaan vihara ini memang betul-betul membaur dengan masyarakat setempat ya.
Nah, kebersamaan ini kan penting ya dalam perayaan Imlek ini. Kebersamaan itu seperti apa?
Apakah ini semua keluarga juga berkumpul? Kalau kita lihat misalnya mudik juga kan kalau di negara.
di china itu mudik
China itu kan mudik. Ini apa kira-kira?
Ya, mereka mudik karena ketemu orang tuanya, karena mereka biasanya kerja di luar-luar kota.
Kemudian orang tuanya di kota kelahirannya, jadi mereka semua balik.
Sama di sini juga anak-anaknya yang di luar negeri maupun yang di kota-kota lain yang bekerja pulang berkumpul dengan orang tuanya, keluarganya.
Bahkan kalau zaman dulu, karena sekarang sudah dilarang, selain mudik, ngumpul, makan bersama, interaksi.
Terus mereka main

Begitu.
Jadi betul-betul suasana kegembiraan.
Nah, biasanya kalau berkumpul, apalagi di situ ada anak-anak.
Oke, makna dari karena yang sekarang yang minta angpau kan bukan.
Apa makna dan sejarah dari angpau ini, Baba?
Jadi angpau ini adalah simbol bahwa keberkahan.
Jadi bukan dari angka nominal uangnya.
Tetapi kertas angpau itu adalah bahwa kita mendoakan orang yang mendapat angpau.
Supaya bisa berkah, maju, sehat, panjang umur. Demikian pula.
Mereka yang menerima juga mendoakan kepada yang memberikan.
Itu juga supaya sehat, panjang umur, rezekinya tambah.
Kalau di Islam itu kayak sadakoh.
Jadi angpau itu artinya amplopnya itu.
Amplopnya itu simbolnya, bukan isinya ya.
Tapi ada sejarahnya asal.
Usul kenapa diberikan khususnya untuk anak-anak, Pak Yusuf?
Orang tua juga boleh diberikan, asal yang belum kawin, belum nikah katanya.
Tapi kalau saya memodifikasi.
Terus kalau Lebaran saya juga bagi angpau gitu.
Jadi angpau ini memang menjadi budaya memang yang udah ribuan tahun buat kita.
Jadi kemudian selain angpau.
Itu biasanya mereka nunggu angpao di hari Imleknya.
Pas di hari Imlek.
Jadi kumpul semua anak-anak.
Itu kan cucu, ponakan semua kumpul.
Cara pemberiannya itu bagaimana?
Siapa yang memberikan dan cara menerima.
Yang lebih tua yang memberikan kepada yang muda.
Dan rata-rata yang lebih makmur juga yang memberikan kepada yang kurang makmur.
Jadi mereka memberikan dan biasanya.
Itu anak-anak kecil kita, ponakan-ponakan kita.
Itu setelah dapat angpau, mereka suka buka tuh.
Oh, dapat berapa, dapat berapa.
Terus bilang, wah yang ini om ini banyak nih, tante ini banyak nih ngasihnya.
Biasa itu waktu kecil gitulah kita anak-anak.
Dan yang penting waktu Imlek itu.
Banyak makanan yang kita nggak pernah ketemu di kala bukan Imlek.
Makmur pengertian dari teman-teman saudara-saudara kita yang merayakan Imlek ini.
Itu adalah bahwa tahun ini makmur.
Jadi kadangkala bahkan banjir juga diharapkan, hujan berlimpah itu.
Karena itu lambang kemakmuran.
Dan pasti tahun yang akan diliwati ini, Imlek ini,
Pasti akan membawa keberkahan sepanjang masa.
Ya, ini mirip-mirip kalau kita Lebaran kan biasanya kita juga makan ketupat, Opor. Ya, ada lontong opor, ketupat ya. Iya.
Ini apa apa saja yang biasanya menjadi tradisi?
Kita ada kue keranjang.
Kue keranjang itu kayak dodol.
Dan kue keranjang itu lengket gitu.
Itu kalau dimasak dengan pakai telur dikocok,
Terus dikocok, digoreng gitu ya.
Itu enak sekali.
Nah, maknanya itu karena lengket.
Jadi biar kita keluarga merekat jadi satu.
Saudara-saudara kita, teman-teman kita merekat menjadi satu.
Kemudian ada Yuseng juga.
Ya, ini saya tahu ya mungkin bareng-bareng kita.
Sayur sayuran yang itu.
Terus diangkat sama-sama disumpit dengan setinggi-tinggi mungkin.
Ini simbol kemakmuran supaya nanti tahun 2022 Imlek ini kita sama-sama naik ke atas tinggi bersama.
Pokoknya makmur bersama.
Itu kapan dimakan?
Karena biasanya sebelum Imlek itu kan ada makan malam.
Malam Imlek itu.
Justru malam Imlek itu kayak malam takbirannya kalau di Islam itu.
Kemudian ada ikan bandeng.
Ikan bandeng itu lambang kemakmuran benar.
Jadi kalau kita lihat ya.
Beranak banyak gitu.
Terus bandeng itu enak sekali.
Dan cari pindang bandeng yang paling enak di hari Imlek.
Pindang bandeng di hari Imlek gitu.
Jadi bandeng itu simbol rejeki.
Telurnya banyak tapi rasanya juga enak.
Enak dan tulangnya banyak gitu.
Biasa sudah ada Presto sekarang dimodifikasi.
Terus ada buah, buah jeruk.
Nah, ini kita lihat di sini kan Mandarin itu biasanya.
Buah itu menunjukkan bahwa selain kita subur.
Sudah mulai masuk musim tanam.
Jadi buah itu, jadi musim tanam itu.
Nanti kalau sudah Imlek kan masuk Cap Gomeh.
Ya, 2 minggu kemudian Cap Gome.
15 hari kemudian.
Nah, itu adalah mulai musim tanam.
Jadi pasti itu kepercayaan mereka saat ini kan musim hujan terus.
Nanti rata-rata begitu selesai Cap Gome itu mulai kering.
Jadi musim tanam gitu.
Jadi ada kaitannya juga dengan alam.
Ada interaksi manusia dengan alam ya.
Betul, jadi mereka aturan-aturan yang dibuat itu selalu bersinergi dengan alam.
Nah, hujan seperti sekarang ini.
Nah, ini biasanya kita diharapkan.
Tahun lalu hujan nggak ya? Hujan.
Waktu Imlek di sini hujan. Jadi.
Apa yang menjadi makna?
Kalau hujan itu.
Makmur pengertian dari teman-teman saudara-saudara kita yang merayakan Imlek ini.
Itu adalah bahwa tahun ini makmur.
Jadi kadangkala bahkan banjir juga diharapkan, hujan berlimpah itu.
Karena itu lambang kemakmuran.
Dan pasti tahun yang akan diliwati ini, Imlek ini, pasti akan membawa keberkahan sepanjang masa.
Nah, biasanya pas Imlek ini pasti hujan.
Atau ada pawangnya sendiri?
Enggak selalu.
Enggak juga ada pawang ya.
Itu kalau kita bilang Gusti Allah yang ngatur.
Biasanya hujan walaupun rintik-rintik.
Tapi kalau hujannya berlimpah, berarti tahun itu keberkahan makin banyak.
Kita harus kerja keras supaya rezeki kita tahun itu tambah banyak gitu. So,
Dan untuk mempersiapkan kalau tahun yang akan datang rezekinya nggak banyak, ini udah ada tabungan gitu.
Kalau ada musim kering, paceklik, ya kita udah simpan di sini.
Paling tidak sudah ada persiapan ya.
Sudah ada tabungannya.
Walaupun ya kita tidak ingin jadi banjir yang menyusahkan.
Menjadi bencana alam.
Kita lihat memang sekarang musim hujannya semakin lama semakin lebat.
Iya. Nah, warna-warni yang khas kalau saya lihat kalau Imlek ini kan pasti merah sama emas ya.
Apa? Merah artinya kalau kita bendera merah putih, merah berani.
Ini warna hoki.
Ya kan, kuning itu warna kelembutan, kebijaksanaan.
Jadi makanya selalu angpau itu warnanya merah.
Jadi supaya hokinya tambah.
Kalau hoki itu di Islam itu barokah.
Jadi makanya saya bilang kalau kita kerja tanpa barokah juga susah.
Sama teman-teman saudara kita yang merayakan Imlek.
Dia kerja keras, tapi kalau nggak ada hokinya tetap aja nggak bisa makmur.
Makanya hoki penting.
Hoki itu datangnya dari Gusti Allah.
Kerja keras dari kita sendiri.
Itu sebenarnya artinya apa ya secara?
Berkah. Barokah, berkah juga.
Jadi setiap kerjaan kita selalu diridoi gitu.
Kalau nggak berkah, kita kerja keras setengah mati, tetap aja hasilnya nggak bisa mencapai.
Jadi warna merah ini warna yang memang disukai, jadikan favorit.
Kalau kita lihat emas mungkin dengan ini warna kerajaan juga.
Kerajaan yang wise, yang bijaksana, yang adil.
Keadilan dan kebersamaan.
Jadi hoki, keberuntungan, kemakmuran, tapi ada emasnya juga harus bijaksana. Bijaksana.
Harus ini kasih sayang juga.
Dewa Kuan Yin ini kan juga katanya dewa Welas asih. Empati. Betul, dewa yang selalu mengasihi.
Dan di sini saudara-saudara kita banyak yang datang yang dari Muslim gitu ya.
Yang pada datang ke sini entah acara wisata.
Lagi.
Atau entah yang mau juga minta, orang bilang kayak di Gunung Kawi minta rezeki.
Ini kan kalau Imlek itu kan bukan karena agama.
Tetapi Imlek itu semua agama ini karena budaya.
Di Cina dulu, di Tiongkok, merayakan Imlek itu bukan karena mereka agama Buddha atau Konghucu.
Yang semua yang Kristen, yang Muslim pada saat Imlek merayakan.
Karena merayakan bahwa ini akan mulai masuk musim tanam dan kerja keras kembali.
Jadi berkaitan dengan alam juga ya.
Jadi tradisi budaya yang berkaitan dengan kehidupan sehari-hari.
Ini ngomong-ngomong di Indonesia ini kan kita mulai reformasi tahun 98 ya.
Sebelumnya kan tidak boleh, dilarang dan lain sebagainya.
Ini bagaimana Bapak sendiri melihat perjalanan dari sejak tahun itu?
Dan apresiasi terhadap budaya Tionghoa dan tradisi seperti ini di Indonesia bagaimana Babah menilainya?
Ya, sejak 98 kita diberi kebebasan.
Kalau dulu sebelumnya sebenarnya bukan tidak diberi kebebasan, tetapi dibatasi.
Dan pada zaman itu dibatasi, saya pikir sah-sah saja, ya kan.
Cuman sekarang ini yang kita perlu waspadai, kita kebebasan, jangan sampai kebablasan.
Untungnya saudara-saudara kita, teman-teman Tionghoa,
Teman-teman yang beragama Buddha, Konghucu, lebih baik, lebih bijaksana, dan lebih gampang simpati.
Sehingga waktu kita lihat PSBB kemarin,
Saudara-saudara kita semua di seluruh Indonesia saling bergandengan tangan untuk membantu saudara-saudara kita yang membutuhkan.
Nah, kita harapkan ini juga tetap harus menjadi pola hidup kita.
Pemerintah telah memberikan kita sesuatu untuk merayakan kebebasan.
Imlek ataupun budaya Tionghoa atau apa.
Kita balas dong kepada negeri tercinta ini.
Balas ringankan beban negeri, beban pemerintah.
Kita bantu saudara-saudara kita yang kekurangan dengan kita memperhatikan kesejahteraan mereka.
Pokoknya radius 100 meter kita perhatikan.
Dan insya Allah kalau perutnya semua kenyang, nggak akan ada masalah lagi.
Dan yang kita butuh saat ini bukan hanya NKRI harga mati.
Tapi persatuan harus harga pasti.
Kalau persatuan ada, NKRI.
ya penting sekali
Transparansi paling penting juga.
Apalagi ini kan semua tujuannya kebaikan.
Supaya kita bisa hidup harmonis.
Ya, kita bisa hidup dengan damai dan penuh dengan cinta kasih lah istilahnya.
Pesta ya, perayaan. Saya lihat biasanya ini.
Apa maknanya? Kita juga.
Lebaran. Betul, ada petasan, ada kembang api. Khusus.
Khusus untuk perayaan Imlek ini apa artinya?
Asal usul dari petasan.
Ini kan semacam suatu bentuk sukacita.
Jadi beli petasan, jadi menimbulkan bunyi-bunyi.
Jadi nggak sunyi, nggak sepi.
Terus ya itu selain petasan.
Kadangkala kalau di Cinanya ada minum arak gitu.
Ada terus main judi gitu.
Tapi di sini ini sekarang sudah termodifikasi.
Jadi petasannya ya paling kembang api.
Karena pemerintah nggak boleh.
Bahaya juga kalau mercon.
Mercon itu bisa kebakaran ya.
Tapi itu bentuk sukacita sebenarnya.
Tapi bukannya juga untuk menakut-nakuti energi negatif atau musuh ya. hantu atau energi Negatif.
Ada kan aspek itunya. Ada yang bilang begitu.
Mengusir energi negatif atau apa.
Tetapi lebih banyak sekarang ini dimaknai oleh anak-anak kita.
Adik-adik yang masih kecil-kecil.
Itu bentuk sukacita.
Kalau bisa bakar petasan yang kecil walaupun.
Itu berarti oh kita lebih berani.
Kan kadang-kadang orang mau bakar petasan aja takut gitu.
Terus ada kembang api.
Ada yang petasan yang meluncur juga ada.
Nah, itu yang takutnya.
Biasanya kita juga malam tahun baru.
Ini kembang apinya kan luar biasa.
Jadi lebih menandakan sukacita, kegembiraan dan menyambut yang baru.
Datang ke barongsai itu untuk membuang energi yang negatif.
Sambil meminta angpao.
Dan biasanya kalau ada yang datengin.
Itu barongsai ke rumah kita itu merupakan berkah buat kita.
Mereka. Jadi mereka datang, kita kasih angpau dan biasanya mulutnya terbuka kita kasih angpau. Bapak tahu.
Ini makhluk apa ini sebenarnya? Kalau di depan kan kelihatannya seperti ada Ini lion gitu. Kayak singa ya, barong gitu.
Seperti tapi Buntutnya ini macam-macam kan. Tapi buntutnya naga. Itu asal usul makhluk ini tahu Katanya dari dulu itu kayak bentuk naga yang menjelma itu.
Dan kadangkala kita selain barongsai ada naga yang panjang yang diusung oleh ratusan orang panjang.
Bisa berliuk-liuk gitu. Nah, memang itu budaya. Nah, kalau mau melihat Imlek sebenarnya bukan di hari
Imlek. Tapi Cap Gome di Singkawang itu kita akan melihat itu sebenarnya budaya Tionghoa itu luar.
Biasa. Apalagi wali kotanya sekarang kan kebenaran dari teman-teman Tionghoa, Ibu Chai Chui Mi itu. Ya.
Kan di Singkawang. Saya rencana mungkin Cap Gome ke depan kepengen ke sana lagi.
Harusnya nanti saya ikut ya sama Karena ini sangat sangat menarik dari. Ikut ya di sana.
Segi budaya dan juga warna-warninya dan suasananya, atmosfernya ini yang Dan kebersamaannya. Teman-teman dari
Suku Dayak, teman-teman dari suku Melayu Pontianak itu bersatu padu mengangkat barongsai maupun.
Naga yang berliuk-liuk, dan semua jadi satu di sana, tidak ada perbedaan.
Kemudian yang satu lagi di sana wisata kuliner waktu Cap Gomeh itu luar biasa banyak produk.
Makanan-makanan halalnya di sana yang luar biasa enaknya. Jadi boleh Mbak Desi ke sana. Itu Lontong.
Di sana. Tapi Cap Gome sendiri itu artinya kan tadi disebut Ini untuk menanam ya, waktu untuk mulai Musim tanam. 15. musim tanam.
Cap Gome itu sendiri artinya 15 hari setelah Imlek. Cap Gome itu 15 hari setelah Imlek. Cap Gue. Jadi itu biasanya udah mulai kering.
Deh, udah nggak hujan lagi di sana. Nah, di sana banyak teman-teman yang percaya bahwa kalau ngegotong.
Tepekong, itu dewa-dewa patung yang digotong-gotong itu, kalau ikut gotong nanti dapat berkahnya. Saya
Ada beberapa teman yang pada ke sana, saya lihat dia gotong, saya tanya bagaimana? Berat katanya. Padahal itu bentuknya ringan. Oh, berarti.
Ada makhluk halus yang isi kali. Dan mereka percaya bahwa itu akan membawa berkah sana dan itu ritualnya.
Bisa berapa puluh kilometer jalan semua itu luar biasa itu di sana. Sekali-sekali pergi. Saya.
Udah sekali, saya mau sekali lagi deh. Iya, ini menarik sekali yang Imlek ini ya tadi lebih ke
Tradisi budaya dan ini sudah turun Bukan karena agama, makanya kita juga semua bisa mengapresiasi, kita bisa menikmati. Bukan karena agama loh.
Apalagi di situ banyak sekali makanan makanan yang enak.
Dan juga perayaan perayaannya penuh dengan kegembiraan. Kalau anak-anak muda.
Tionghoa sekarang saat ini di Indonesia, bagaimana menurut Babah? Apakah apresiasi, pemahaman terhadap
Budaya ini dipahami atau bagaimana Dengan anak-anaknya Baba diajarkan atau tidak? Sudah tererosi sekarang.
Kita mengajarkan, cuman kadangkala sebagian sudah mereka tidak mau ikuti ritual-ritual itu. Paling.
Saya paling sedih kalau Imlek itu karena yang merayakan keluarga kami nggak ada yang merayakan.
Maksudnya keluarga saya, tetapi kakak-kakak saya masih merayakan. Jadi merayakannya cuma malamnya doang.
Sebelum Imlek, malam takbirannya. Saya datang makan dan alhamdulillah kalau saya datang makan mereka.
Bilang, makanan yang sebelah sono halal, itu yang buat kamu. Yang di sini jangan ya katanya, karena ini ada.
Yang haram-haram. Oke, jadi karena mereka menghargai saya selalu datang sambil berinteraksi. Tetapi di hari Imlek.
yang haram haram oke jadi
karena mereka menghargai saya saya selalu
datang sambil berinteraksi
tetapi di hari imreknya saya bingung
mau kemana biasanya kalau
Keluarga yang merayakan apa yang
Dilakukan Anjangsana berkunjung.
Satu sama lain. Kayak Lebaran juga silaturahmi.
Teman-teman, kita bagi.
Atau saudara-saudara ponakan kita bagi.
Kemudian kalau kita mesti bawa anak kecil.
Anak-anak kita juga dibawa.
Diberikan juga angpau.
Jadi saling berbagi angpau lah gitu.
Jadi memang kita harapkan.
Ke depan ini situasi.
Memang pandemi ada.
Berat. Kita harapkan.
Gusti Allah memberikan.
Negeri kita, rakyat kita.
Tidak ada bencana alam lagi deh.
Sejahtera rakyatnya dan bisa.
Berkiprah di ASEAN dengan baik lah.
Nah, kalau apalagi.
Masa COVID ini, kalau sebelum COVID.
Katanya kelenteng ini kan 24 jam.
Biasanya datang untuk.
Berdoa di kelenteng ini.
Apakah ada jam-jam?
Pada waktu mau Imlek atau pas hari Imleknya.
Pada waktu mau Imlek,
Sekitar jam 8 malam sudah mulai rame.
Di sini. Oh, jam 8 malam ya.
Puncaknya jam 12 malam.
Itu rame. Terus kemudian.
Hari Imleknya biasanya jam 8.
Sudah mulai rame.
Itu hari Imleknya sampai.
Tapi ini juga terbuka untuk umum kan?
Terbuka untuk umum. Untuk berkunjung kan.
Untuk berkunjung boleh. Jadi bahkan.
Banyak saudara-saudara kita.
Yang bukan merayakan Imlek.
Kita kadang-kadang lihat saudara-saudara.
Kita yang berhijab muslim ikut.
Datang ke sini melihat apa sih acara.
Ritual Imlek, kemudian saudara-saudara.
Kita kalau dulu masih banyak turis.
Turis-turis bule banyak.
Turis-turis Timur Tengah banyak yang.
Datang melihat di sini. Jadi memang.
Sesuatu yang unik dan di sini.
Tidak membedakan walaupun Imlek.
Ini untuk orang-orang Chinese.
Yang beragama Buddha.
Dan Konghucu, tetapi
Saudara-saudara kita yang umat lain.
Silakan mau melihat itu. Dan banyak yang bisa.
Dilihat. Mungkin Bapak bisa ceritakan sedikit.
Kalau kita ke sini apa apa saja.
Dewa-dewanya banyak. Jadi
Dari ujung sana tuh ada.
Dewa keselamatan, ada
Dewa misalnya orang mau berlayar.
Ada dewa orang kepengen punya.
Anak minta itu semua.
Jadi beraneka macam ragam ini.
Saya sendiri kurang paham.
Karena saya nggak mempelajari.
Buddha di belakang. Buddha.
Dan ada Dewi Kuan Im-nya. Nah, biasa.
Sentralisasi di Kelenteng Kim Tek ini.
Adalah Dewi Kuan Im-nya. Ini.
Dibilang sakti atau makbul.
Dari saudara-saudara kita Muslim.
Mahkotanya dikasih dari
Saudara kita. Terus ada yang
Taruh saudara-saudara kita Muslim.
Itu. Jadi ada beberapa artis terkenal.
Juga ke sini. Dewi yang.
Welas asih ya. Welas asih dan.
Kadangkala orang ada ribut rumah tangga.
Terus ada orang.
Mau bisnis apa? Itu terus.
Kemudian setelah berdoa di sana.
Mereka melempar puapue.
Itu namanya. Terus boleh nggak?
Atau apa enggak. Itu mereka punya kepercayaan. Oh,
Nah, ini kalau masuk kan kita tadi.
Ini dupa ya. Itu apa?
Maknanya kalau Memberi penghormatan.
Dulu sebelum masuk. Kalau
Di Islam tahiyatul masjid.
Dulu, kasih dua rakaat doa.
Dulu gitu. Jadi baru.
Ada di mana-mana. Ada makna tersendiri.
Selain cantik tentu saja.
Selain cantik, memberikan penerangan.
Rezeki kita itu selalu cerah, terang.
Hidup kita terang, tidak bermasalah.
Itu selalu begitu.
Jadi kalau kita redup gelap-gelap.
Itu kan kayaknya serem. Ini cerah.
Jadi sesuatu yang bahagia.
Gitu. Dan lampion biasanya merah kan? Iya. Ini warna.
Kemakmuran. Ruangan gelap.
Kan kita serem, hati kita galau.
Tapi kalau kita terang, happy gitu.
Warna yang pantang ada nggak?
Untuk tahun ini?
Nggak ada, warna semua diberikan.
Tuhan itu bagus.
Tapi maksudnya yang perlu kan tadi yang perlu dihindari.
Kalau shio macan kan tadi katanya biru bagus.
Biru bagus, hijau mint bagus.
Merah bagus, kuning bagus.
Yang lain bukan nggak bagus.
Yang paling bagus itu, yang lain juga bagus.
Tapi yang terbagus itu gitu.
Jadi warna nggak membuat masalah.
Menjadi tidak baik.
Jadi tergantung kitanya aja.
Kalau kita misalnya warna hitam nggak suka ya.
Kita dikasih warna hitam ya tetap nggak suka.
Ini kan lebih.
Tapi menarik juga kan biasanya ada.
Nanti ini saya akan buat episode sendiri nih.
Biasanya mereka kalau Imlek.
Selalu pakai baju merah.
Baju merah itu? Iya, warna.
Keberuntungan, warna hoki.
Iya, Babah ini.
Ini sangat sangat menarik ya.
Dan Babah di sini sudah sejak tahun 2007.
Tapi sebelumnya kan.
Di Singkawang juga.
Saya dua kelenteng saya jadi pembina.
dan yang lucu
Dan yang lucu, saya udah
Iya, terus dia bilang apa?
Islam kan rahmatan lil alamin, bukan.
Rahmatan lil muslimin katanya.
Rahmat untuk semuanya, bukan hanya untuk
Orang Islam katanya. Oh iya.
Terus dia bilang,
Ya buktinya kami nggak berantem sejak ada.
Babak alun di sini.
Jadi pembina, kami tidak berantem.
Bahkan kami rukun bergandengan tangan.
Dan makmur malah katanya. Nah, ini penghargaan.
Semoga langgeng juga. Amin, amin, amin.
Semoga keberadaannya juga membawa.
Berkah ini hujan juga semakin.
Dan hujan mengaminkan, barusan hujan besar itu.
Semoga makin membawa keberkahan.
Jadi kalau di sini banjir,
Sekitarnya semua yang bantuin ini.
Serokin airnya. Nah, begitu ada banjir.
Yang teman-teman muslim di sana.
Kelenteng sini semua jamaahnya ngebantuin.
Jadi ini yang kita sudah jarang.
Program booster dan lain sebagainya khusus untuk Babah sendiri dan rata-rata masyarakat Tionghoa di sini.
Supaya lebih menyatu lagi.
Rasa kebersamaan, kebinekaan.
Karena toleransi ini menurut saya ya.
Aset bagi negara majemuk seperti Indonesia ini?
Mungkin kepada teman-teman.
Baik teman-teman Muslim.
maupun yang non muslim
bahwa kita sudah mengakibat
dan kita bisa memiliki
Bahwa kita sudah mengakui.
Dasar negara kita.
Dan Bhinneka Tunggal Ika.
Kalaupun kita bukan.
Tapi kita saudara sebangsa.
Dan kemanusiaan.
Oleh sebab itu kita harus wajib.
Agamanya, apa pun sukunya.
Kita harapkan pandemi.
Cepat berlalu, kalau belum berlalu.
Mari teman-teman kita.
Terutama mungkin yang Tionghoa.
Yang dianggap mampu lebih mapan.
Teruskan sifat kedermawanan.
Tetangga-tetangga kita yang membutuhkan.
Kita bantu kalau bisa.
Meter kalau lebih.
Berada lagi 200 meter bahkan
Kilometer sekitar tempat.
Tinggal kita atau tempat usaha kita.
Sehingga bukan hanya
Pemerintah, tetapi kita membantu.
Sebab kalau bukan
Kita siapa lagi kalau bukan.
Jadi kalau ada orang-orang yang
Lapar di sekitar kita pasti.
Gangguannya kepada Kamtibmas.
Oleh sebab itu, pemerintah.
Nggak mungkin bisa sampai ke sudut-sudut.
Ini tanggung jawab kita. Dan saya lihat.
Kelenteng Petak 9 ini.
Terutama Qingteyan partisipasi.
Kepada umat bila mana ada.
Banjir apa semua.
Langsung mereka memberikan.
Beras, minyak goreng, bahkan
Dengan camat yang baru.
Kelenteng Petak Sembilan ini.
Jadi camat yang baru bahkan.
Karena daerah Glodok ini daerah.
Klenteng membuat paguyuban.
Kelenteng di petak 9.
Jadi bersatu dan.
Camat ini bekas.
Camat di lurah di Menteng.
Jadi program nasi kuning 3.000.
Yang kami jalankan.
Diadopsi juga oleh mereka sini.
Karena camat ini.
Membuat Glodok ini menjadi.
Sentra percontohan yang.
Kondusif dan sentra.
Keberagaman. Dan ternyata alhamdulillah.
Camat Pak Agus Sulaiman ini.
Luar biasa dan.
Saya meminta teman-teman kita.
Yang mengurus kelenteng ini harus.
Selalu berkolaborasi dengan.
Pemerintah kota atau pemerintah kecamatan.
Membantu sesama kita.
Sehingga keberagaman ini akan.
Jadi kalau di sini banjir,
Teman-teman muslim yang di sekitarnya.
Semua yang bantuin ini, serokin airnya.
Nah, begitu ada banjir yang
Teman-teman muslim di sana, kelenteng sini.
Semua jamaahnya ngebantuin. Jadi.
Ini yang kita sudah jarang lihat.
Ini sebenarnya kan esensi ya.
Dari Pancasila, dari.
Ika ini dan.
Kelenteng ini sudah berada.
Sejak 1650, jadi.

Ini sejarahnya dan sudah memberikan.
Cukup lama bagian dari.
Banyak masih donaturnya.
Dari segi ini kan harus.
Makmur. Sangat makmur ya.
Sangat makmur, bahkan.
Kami bangun kelenteng ini.
Ini dibiayai oleh.
Jamaah umat. Bahkan.
Teman-teman kami ya.
Beberapa pengusaha-pengusaha besar.
Masih ada uang umat nih masih banyak.
Biar kita salurkan dulu. Jadi.
Kita bangun kurang lebih.
Habis mungkin mau 200 miliar ini.
Nanti kalau sampai jadi ornamennya.
Ketua di sini mengatakan saya.
Untuk ornamennya aja.
Tapi apa selain.
Digunakan untuk apa saja ini?
Selalu untuk kemanusiaan.
Banyaknya nih selain uang, uang sekarang.
Kita konsentrasi untuk pembangunan dulu.
Sekarang kita bisa dapat sumbangan.
Beras satu bulan itu.
Terus minyak goreng itu.
Sampai ribuan liter. Jadi.
Mau nggak mau kita Untuk

Di sini semua. Jadi kita koordinasi dengan.
Camat, dengan kelurahan, semua.
Yang di mana ada saudara kita.
Marginalkan, belum disentuh.
Oleh pemerintah, kita masuk.
Selalu kita suruh.
Semacam operasi pasar lah dengan Pak Camat.
Bareng-bareng gitu. Jadi.
Yang termarginalkan bukan.
Saudara-saudara kita aja yang.
Tetapi umat Buddha juga banyak di sini.
Boleh dilihat itu di sini tuh.
Umat Buddha, umat Konghucu, banyak yang
Termarginal. Makanya di sini kampung.
Keberagaman. Jadi mereka udah nggak ada masalah.
Gitu. Iya, Babah, terima kasih.
Banyak atas waktunya.
Insightnya banyak sekali yang masih kita.
Ingin tanyakan, tapi tadi semua sudah.
Mencakup semua ya dari.
Ornamen-ornamen yang kita.
Perlu pahami maknanya.
Warna di sini juga.
Dupanya semua. Jadi bahkan ada yang kasih.
Sesajen. Nah, ini kita ada.
Buah-buahan di situ kalau sesajen.
Itu yang jamaah.
Yang mau memberikan sesajen.
Dia ritualnya dia kasih.
Ke sana. Nanti setelah sudah selesai.
Itu kita bagikan siapa.
Yang mau silakan gitu. Biasanya.
Pekerja-pekerja di sini bahkan.
Tetangga-tetangga kalau ada yang mau.
Buah-buahan itu mereka.
Misalnya nggak ada pantangan. Tapi ada.
Pilihan khusus untuk dijadikan sesajen.
Enggak, tergantung yang mau bawa.
Ada yang mau bawa buah naga, ada yang
Buah apel serikaya atau apa ini.
Mereka bawa buah jeruk.
Tetapi sekarang seiring.
Berjalannya zaman ini mereka.
Memodifikasi dengan sendiri. Tapi biasanya.
Yang bisa dimakan kan, yang bisa Konsumsi. Ya, yang bisa dimakan.
Apa artinya? Apa?
Sebenarnya karena Ya, bahkan.
Ada yang memberikan makanan kayak nasi.
Atau bubur atau apa itu semacam.
Penghormatan. Kadangkala mereka
Taruh di tempat meja.
Semacam ingin ngajak leluhurnya.
Orang tuanya ini makan nih.
Kita siapkan gitu.
Tapi sebenarnya kan mirip-mirip ya ini semua.
Tradisi ya, sesajen.
Dupa dan juga.
Kekeriaan ini saya lihat hampir.
Semua budaya ya.
Leluhur semacam ini.
Yang memang juga.
Berkaitan dengan misalnya kapan.
Padi atau menanam.
Panen dan lain sebagainya. Jadi.
Nanti Sangat menyatu.
Dengan alam juga ya. Betul.
Mereka selalu berpikir keseimbangan.
Dengan alam. Nanti.
Mbak Desi, kalau Imlek datang.
Jangan lupa bawa hungpao, hungpao nalai.
Berapa? Ada tarifnya nggak?
Biasanya anak-anak buka.
Ada dari yang 1.000 perak.
Sampai yang 100 ribu.
Bahkan ada yang dolar. Ada yang
Jadi angpaunya harus.
Tapi ada yang punya kepercayaan.
Uangnya harus merah. Merah kan berarti 100 ribu. 100 ribu.
Rp100 juga kan warnanya merah.
Udah nggak produksi lagi kan.
Tapi masih harus uang ya?
Maksudnya bukan benda lain, ada yang minta.
Ada, tinggal memodifikasi bagaimana aja kita.
Tapi yang penting ini adalah untuk.
Baik, Baba, semoga Imlek ini juga.
Penuh berkah. Kita.
Selama satu jam.
Semakin lama semakin lebat.
Ini tandanya makmur. Mbak Desi juga makmur.
Tambah sukses.
Dan kita harapkan juga pemirsanya juga tambah sukses.
Dengan keluar dari pandemi.
Barokah, panjang Umur ya. Sukses terus. Iya.
Sekali lagi terima kasih dan kita juga.
Sudah banyak sekali belajar.
Mengenai budaya Tionghoa.
Selama ini mungkin kita melihat tapi.
Kurang memahaminya, artinya itu sebenarnya.
Apa sih? Nah, kita harapkan.
Dengan adanya Insight with Desi Anwar.
Kali ini kita lebih memahami.
Lebih mengenal. Kalau
Tidak kenal maka tidak sayang. Jadi.
Kita juga lebih bisa mengapresiasi.
Insight with Desi Anwar kali ini.
Dari Vihara Dharma.
Ya, mengucapkan juga selamat Hari Raya.
Dalam suasana pandemi.
Kita harus jaga jarak.
Kita harus rajin cuci tangan.
Hindari kerumunan dan jangan lupa.
Acara ini juga bisa Anda saksikan di
Dan di YouTube Insight.